Asian Games 2018 sudah di depan mata.
Renovasi yang dilakukan di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan.
Ternyata juga memperhatikan fasilitas yang dapat mendukung kenyamanan penonton.
Seperti apa fasilitas pendukung tersebut?
Ikuti liputannya berikut ini.
Kompleks GBK yang sekarang jauh berbeda dengan GBK yang dulu.
Kalau nanti Anda berencana menonton pertandingan saat Asian Games.
Atau sekarang Anda ingin menggunakan fasilitas olahraga yang ada di kawasan GBK.
Tidak perlu takut kehausan atau membeli air minum dalam kemasan.
Karena sekarang di GBK sudah ada fasilitas yang namanya drinking fountain.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno,
Telah terpasang 8 drinking fountain atau mesin air siap minum.
Tapi seberapa aman sih minum air langsung dari keran seperti ini?
Bagaimana sih Pak prosesnya sampai air di drinking fountain itu
Jadi dari air yang PAM DKI supaya stabil si kapasitasnya atau volume ininya, debitnya.
Kita tampung dulu di dalam reservoir.
Terus kemudian kita masukkan ke dalam satu alat yang namanya water fountain.
Ini ya Pak.
Drinking fountain ya, Pak? Ini water fountain. Berarti ada filter-filternya,
Betul, jadi di dalam satu unit ini ada 3 filter.
yaitu yang filter pertumbuhan
Pertama memang untuk mengurangi si kekeruhan.
Terus yang keduanya untuk mengurangi bau klorin yang biasanya ada di mana di pump.
Terus ketiganya filter untuk mengurangi si bau atau sisa klorinnya, rasa dengan warna.
Dari dua filter sebelumnya.
Terus kemudian masuk ke dalam si ultraviolet itu.
Lampu Ultraviolet gunanya buat apa?
Untuk membunuh bakteri, si kuman, sama virus lain-lain.
Aman untuk diminum.
sudah pernah nyoba belum pak
Sudah di beberapa tempat yang lain.
Total ada 40 mesin air siap minum yang terpasang di seluruh venue dan lapangan olahraga.
Di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Biaya perawatan per tahun untuk satu mesin sekitar 3,4 juta rupiah.
Filter-filter yang ada di dalam mesin juga perlu diganti setiap 3 hingga 4 bulan sekali.
Baru pertama kali nyoba juga.
Menurut kamu gimana?
Ya menurut saya ya bagus gitu langsung kan.
Jadi kalau misalnya terasa lelah langsung bisa langsung minum di situ.
Selain di dalam venue, 6 mesin air siap minum dari total 16 mesin yang direncanakan.
Juga tersedia di taman-taman di sekitar kawasan GBK.
Sedikit berbeda dengan mesin yang ada di dalam venue.
Perawatan mesin yang ada di luar ruangan tampaknya memerlukan perhatian ekstra dalam hal perawatan.
Terutama dalam masalah kebersihan.
Untuk saat ini.
Fasilitas drinking fountain ini memang masih dalam kondisi baik dan siap untuk digunakan.
Namun yang menjadi pertanyaan adalah apakah nanti pihak GBK dan juga warga.
Tetap dapat memelihara fasilitas ini dalam kondisi baik.
Terutama setelah Asian Games nanti usai.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.